Serat Centini merupakan karya sastra terbesar dalam kesusastraan Jawa Baru.
Bernama asli Suluk Tambang Raras, serat ini digubah dari sumber utamanya yakni Kitab Jatiswara atas perintah Raja Keraton Kasunanan Surakarta Hadiningrat Sri Susuhunan Pakubuwono kelima.
Serat Centini digubah pada akhir pemerintahan Sri Susuhunan Pakubuwono keempat awal abad ke-19.
Isinya adalah ajaran spiritualitas yang terinspirasi dari kisah putra-putri Sunan Giri, salah satu wali Songo.
Selain itu, serat yang ditulis dalam 4.000 lembar tulisan tangan beraksara Jawa tersebut juga mengisahkan beragam kekayaan hayati, kondisi geografis, arsitektur, Uleng, akas, kegorong, kremes, liwet. sejarah, siasat perang, hingga menu-menu makanan tradisional masyarakat Jawa waktu itu.
Kaitannya dengan makanan itu tadi.
Menjelaskan bahwa beraneka ragam makanan pokok, lauk pauk, sayur mayur, sampai snack itu diungkapkan di Serat Centhini itu.
Tapi di Serat Centhini itu pada umumnya dituliskan nama-nama makanannya, jadi tidak detail dengan cara memasak dan sebagainya. Walau
jelaskan bahwa beraneka ragam makanan pokok lauk pauk sayur mayur sampai snek itu diungkapkan di serat centini itu
jelaskan bahwa beraneka ragam makanan pokok lauk payun sampai snek itu diungkapkan di serat centini itu
Selain tongseng emprit, restoran ini juga menyediakan hidangan lain yakni buntil, brongkos, gudeg, hingga tupai bacem yang juga termuat dalam Serat Centini.
Tertarik karena salah satunya penasaran, terus kebetulan adanya di sini di Budaya Tembi, di Hotel Tembi. Setelah saya cicipi, rasa enak banget, enak banget. Enaknya itu bumbunya kerasa, terus empritnya empuk, enak.
Satu porsi tongseng emprit dijual dengan harga Rp27.000 yang terdiri dari 10 ekor burung emprit.
Restoran ini terletak di Rumah Budaya Tembi, salah satu lembaga studi kebudayaan Jawa.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.